Memasuki libur Hari Raya Waisak, petugas gabungan kepolisian, TNI, Satpol PP ini melakukan penyekatan di Simpang Gadog bagi kendaraan yang mengarah ke puncak pada Rabu pagi.
Ya, penyekatan di Simpang Gadog menimbulkan kemacetan lalu lintas. Antrean kendaraan mulai terbentuk sejak pintu keluar tol Ciawi.
Setiap penumpang yang di kendaraannya diperiksa oleh petugas harus menunjukkan surat bebas COVID-19.
Kendaraan yang penumpangnya tidak memiliki surat bebas COVID-19 akan ditempeli stiker khusus oleh petugas.
Kendaraan yang ditempeli stiker khusus kemudian diarahkan untuk memutar balik oleh petugas.
Ya, di hari libur Trisuci Waisak ini kita akan lihat seperti apa situasinya di Puncak dan kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Diego Basro yang berada di kawasan Gadog Puncak saat ini.
Ya, selamat siang, Diego.
Di Hari Raya Waisak ini bagaimana nih kawasan Puncak Gadog? Apakah terpantau ramai dan juga apakah ada pos pengecekan untuk para wisatawan yang menuju ke sana?
Ya, selamat pagi Sarah dan juga Fani.
Memang apabila kami perhatikan semenjak pagi hari tadi hingga menjelang siang hari nanti.
Keadaan di Simpang Gadog menuju ke arah puncak, arus lalu lintas.
Dapat dikatakan cukup padat karena ada cukup banyak kendaraan yang mencoba untuk masuk ke kawasan puncak yang menimbulkan antrian kendaraan yang cukup padat.
Dan kepadatan ini mulai terjadi semenjak di gerbang tol keluar Ciawi menuju ke arah Simpang Gadok.
Dan memang semenjak tadi kami lihat ada cukup banyak kendaraan-kendaraan yang akan melakukan perjalanan memasuki kawasan Puncak.
Dan peningkatan jumlah kendaraan.
Kendaraan yang mencoba memasuk ke kawasan Puncak ini diduga menjadi salah satu penyebab terjadinya kepadatan lalu lintas di sekitar Simpang Gadog.
Dan selain dari meningkatnya jumlah kendaraan di Simpang Gadog ini yang merupakan akses masuk menuju ke area atau kawasan puncak.
Salah satunya adalah karena diadakannya penyekatan oleh petugas gabungan kepolisian, TNI, kemudian juga Satpol.
dan juga dinas perhubungan
Juga Dinas Perhubungan Kabupaten Bogor.
Penyekatan ini dilakukan oleh petugas untuk memeriksa kendaraan-kendaraan di mana penumpangnya harus dapat menunjukkan surat bebas dari COVID-19.
Dapat berupa surat tes antigen ataupun juga surat tes PCR yang menyatakan bahwa hasil tes tersebut mereka dinyatakan non reaktif ataupun negatif dari COVID-19.
Petugas melakukan pemeriksaan surat-surat tersebut semenjak pukul 7.00 waktu Indonesia Barat tadi.
Dan apabila memang ada penumpang yang di dalam kendaraan-kendaraan yang diperiksa tersebut tidak dapat menunjukkan surat-surat bebas dari COVID-19.
Maka petugas akan menempelkan stiker khusus kepada kendaraan tersebut yang menunjukkan bahwa kendaraan tersebut tidak diperkenankan masuk ke kawasan puncak.
Lalu mereka akan diarahkan.
Untuk masuk ke jalur khusus yang mengarahkan mereka untuk putar balik kembali ke arah Jabodetabek.
Dan memang kami perhatikan semenjak pagi hari tadi ada cukup banyak kendaraan-kendaraan yang mengarah dari Jabodetabek untuk masuk ke kawasan Puncak.
Kemudian diperiksa oleh petugas, namun ketika diperiksa mereka tidak dapat menunjukkan surat-surat bebas dari COVID-19 tersebut.
Oleh karena itu, petugas gabungan terpaksa harus membuat mereka.
Mengambil jalur untuk kembali putar balik ke arah Jabodetabek.
Sarah dan juga Fani.
Baik, kita harapkan dengan tingginya atau banyaknya warga begitu ya yang datang ke tempat wisata di Puncak.
Tentunya kita berharap agar protokol kesehatan ini tetap diterapkan.
Mengingat ya kita juga baru saja selesai libur Lebaran begitu, libur panjang.
Di mana tren kasus ini cenderung meningkat, kita harapkan agar tidak ada peningkatan kasus ke depannya.
Lapangan CNN Indonesia Diego Basro atas laporan langsung Anda dari kawasan Simpang Gadog, Puncak.